BNI Sirkuit Nasional A 2023 Seri Banten telah memasuki babak final.
Partai-partai final mulai dimainkan sejak pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Di Gor Alun-Alun Maulana Yusuf di Kota Serang, Banten.
Babak final Sirnas A 2023 Banten dibuka partai derby PBB Djarum.
Yang mempertemukan pasangan ganda Taruna Putri Felicia Christina Bernadine Wardana.
Melawan Isyana Meida Rinjaini Nastin.
Felicia Bernadine gagal melakukan revenge atas Isyana Rinjani yang juga mengalahkan mereka.
Di Sirnas A seri Bandung lalu.
Pasangan Isyana Rinjani menjadi juara di kategori ganda taruna putri.
usah menang dua saat sekaligus dua satu dua belas dua satu empat belas
Kami ajak Anda untuk memantau final BNI Sirnas A 2023 Banten.
Bersama produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro.
Selamat siang, Diego.
Diego, bagaimana jalannya final BNI Sirnas A 2023 Banten?
Sampai dengan siang hari ini, silakan.
Ya, selamat siang Tiffany.
Betul sekali, babak final BNI Sirnas A Banten 2000.
Sudah dimulai semenjak pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat tadi.
Dan semenjak partai awal sudah berlangsung sengit.
Di mana babak final ini dibuka dengan partai ganda Taruna Putri.
Yang mempertemukan Felicia Christina dan Bernadine Wardana.
Melawan Isyana Meida Rinjani Nastin.
Yang dua-duanya merupakan atlet yang berasal dari PB Jarum Kudus.
Dan ini sebenarnya merupakan pertemuan kedua kalinya.
Kedua pasang ini di final.
Di mana sebelumnya mereka bertemu di final sirkuit nasional A di seri Bandung.
Ketika itu Isyana Meida dan juga Rinjani Nastin berhasil memenangkan pertandingan.
Dan kali ini mereka juga berhasil memenangkan pertandingan di babak final seri Banten.
Ini membuat Felicia Christina dan juga Bernardin Wardana.
Gagal melakukan balas dendam terhadap pasangan.
Yang merupakan sama-sama.
Dari PB Jarum tersebut.
Meskipun pertandingan dimenangkan oleh Isyana Meida dan juga Rinjani Nasrin, akan
Tetapi tadi pertandingan berjalan cukup sengit.
Di mana ada beberapa kali kejar mengejar angka dilakukan di kedua set tersebut.
Walaupun Isyana Meda dan juga Rinjani Nastin.
Memenangkan pertandingan tersebut dengan dua set sekaligus.
Akan tetapi perlawanan yang baik diperlihatkan oleh Felicia dan juga Bernardi.

Hal seperti inilah yang membuat kompetisi sirkuit nasional ini menjadi penting.
Pertemuan dengan rival, terutama dengan rival-rival sesama klub.
Ini membuat pemain-pemain menjadi terpacu lagi untuk menampilkan yang terbaik saat latihan.
Kemudian mereka menampilkan kembali saat kejuaraan.
Untuk kemudian di babak final berusaha untuk menumbangkan lawannya yang sempat mengalahkan mereka.
Proses inilah yang secara terus-menerus harus selalu dilakukan.
Oleh atlet-atlet muda.
Demi memunculkan konsistensi yang selama ini belum mereka memiliki.
Karena kita ketahui atlet-atlet muda ini memiliki skill yang luar biasa.
Akan tetapi konsistensi permainan mereka harus dibangun.
Karena kerap kali di kejuaraan ini juga kami sempat melihat banyak atlet-atlet muda yang
Di satu pertandingan bermain cemerlang.
Akan tetapi di pertandingan lain tidak bermain begitu baik.
Inilah yang kemudian harus diperbaiki oleh mereka dari satu turnamen.
Ke turnamen berikutnya.
Oleh karena itu penting keberadaan dari sirkuit nasional ini untuk membuat mereka dapat melangkahi anak tangga.
Dari tingkat pemula, kemudian dari naik ke tingkat remaja.
Naik lagi ke tingkat taruna.
Sebelum mereka nanti masuk ke tingkat pelatnas.
Dan saat ini Tiffany sedang berlangsung pertandingan yang cukup seru juga.
Di belakang saya ada pertandingan tunggal remaja putri.
Melawan Evelyn Parapat.
Dua-duanya juga berasal dari PB Jarum.
Di mana Jolin Angelia ini berdasarkan diskusi saya dengan beberapa pelatih yang ada di sirkuit nasional Seri Banten ini.
Merupakan salah satu atlet yang digadang-gadang mempunyai kans cukup besar untuk masuk ke pelatnas PBSI.
Dan memang kalau kita melihat permainannya Jolin Angelia ini menunjukkan permainan yang cukup dewasa.
Walaupun ia berada di kategori remaja.
Skill-skill yang ia tunjukkan dapat dikatakan sedikit di bawah dari pemain-pemain elit yang berada di tingkat pelatnas.
Tinggal bagaimana mental dan juga konsistensi yang ia tunjukkan dari satu sirkuit nasional ke sirkuit nasional berikutnya.
Dan selain Partai Jolin Angelia dan juga Evelyn Parapat,
Sekarang juga sedang berlangsung partai antara Andi Dito Triadi, Muhammad Haziral.
Melawan Muhammad Rizky Mubarok.
Dan juga Raihan Dava Edsel yang merupakan dari PB Jarum.
Sedangkan Andi Dito Triadi dan Muhammad Hazira merupakan pasangan dari klub Mansion Axis.
Memang apabila kita lihat di sirkuit nasional A Seri Banten ini masih didominasi oleh klub-klub besar.
Seperti PB Jarum, kemudian juga Jaya Raya, dan juga Mansion Axis, Tiffany.
Baik, terima kasih Diego atas laporan Anda langsung dari Serang, Banten.
Selamat siang, selamat bertugas kembali.